Jumlah-jumlah pejabat setingkat menteri.
Karena semakin banyak itu semakin banyak sumber korupsi, itu semua anggaran.
Pilpres 2024 tidak bisa lagi mempersoalkan.
Demi keadaban dalam berhukum.
Meskipun misalnya merasa tidak puas atau kecewa atas putusan MK.
Saya harus menerima vonis MK itu sebagai produk pengadilan yang final dan mengikat.
Saya ikut kaidah fikih yang berbunyi hukmul hakim yarfaul khilaf.
Putusan hakim itu harus mengakhiri perselisihan.
Kalau saya tidak puas.
Berubah, yang sana tidak puas lagi.
Berubah lagi, itu tidak selesai-selesai.
Oleh sebab itu prinsip di dalam hukum itu hukmul hakim yarfa'ul khilaf.
Agar negara tidak kacau, rakyat tidak menjadi korban.
Saudara, bagi saya, bagi kita,
Yang penting negara ini harus
Tidak boleh mandek, apalagi menjadi kacau hanya karena.
Pertengkaran yang tak kunjung usai.
Sudah menggugat, menggugat lagi, menggugat lagi, menggugat lagi.
Dan keharusan munculnya pemerintahan sesuai dengan konstitusi.
Jadi pemerintah itu harus ada dan tidak boleh sampai kosong.
Kalau di dalam anutan Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Di dalam Islam nih, karena kampus Islam.
Itu ada dalilnya yang dirumuskan oleh Ibnu Taimiyah.
Tahun kamu mempunyai pemerintah yang buruk.
Jauh lebih baik daripada satu malam saja kamu tidak punya pemerintah.
Karena begitu pemerintah tidak ada.
Ketika pemerintah dimunculkan lagi sudah sulit.
Tempatnya Pak Ahmad Saad.
Dari kekacauan-kekacauan yang lahir di tengah-tengah masyarakat.
Begitu berhasil mengusir pemerintah yang dianggap
Terjadi kekerasan-kekerasan politik.
Perempuan-perempuan mau ngajar tidak boleh.
Orang berapa ganti nih pemerintah.
Tapi perbaiki dari waktu ke waktu.
Tapi jangan sampai menyebabkan rakyat menjadi korban.
Dan pemerintahan menjadi lumpuh.
Pilpres 2024 secara hukum konstitusi sudah selesai.
Dan paslon yang diputus menang oleh MK.
Sebagai vonis yang mengikat.
Tidak ada lagi upaya hukum konstitusi yang bisa dilakukan untuk melawan vonis tersebut.
Termasuk seminar kita hari ini.
Karena pada halaman berikutnya itu.
Meskipun secara hukum konstitusi selesai.
Seminar ini tetap menjadi sangat penting.
Seminar ini tetap menjadi sangat penting.
Karena pemilu akan terus diadakan setiap 5 tahun.
Dan inilah kampus-kampus harus tampil.
Civil society harus mengkonsolidasikan diri kembali.
Tetap ada di tracknya.
Menuju pencapaian tujuan negara.
Berjalan tanpa pengawasan kita.
Ya, kita khawatir negara nanti rusak.
Atau konspirasi antara penjahat.
Yang kemudian ini kalau dibiarkan.
Karena kalau keadaan sudah normal.
Hukum di dalam kerjasama.
Mengambil posisi untuk tetap berjuang.
Nanti orang bikin kegiatan.
Karena terlalu banyak yang dijanjikan.
Menteri-menteri diperluas lagi.
Negara.
Lalu dibagi ke dirjen-dirjen unit.
Sebuah menteri dikelompokkan gitu.
Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara.
Dulu perumusnya Bu Bibip sama Pak Ferry ya. Ya.
Jumlah-jumlah pejabat setingkat menteri.